Apakah kamu pantas mendapatkan kitab itu?
Aku saja yang sudah lama berguru belum tentu bisa mendapatkannya.
Dasar tidak tahu diri.
Kamu tidak boleh menyalahkanku seenaknya seperti itu.
Syekh Jafar sendiri yang memberikan aku amanahnya.
Silahkan bicara langsung padanya jika kamu tidak terima.
Yunda Gayatri tewas karena melindungiku.
Aku akan selalu ingat kejadian tadi malam.
Aku harus berjuang seperti yang Yunda minta.
Aku akan mempertahankan Nyogowungu yang ada di dalam tubuhku.
Iya, ternyata kekuatan yang ada di dalam tubuhku adalah pusaka Nogowungu.
Aku sering mendengarnya, Jaka.
Banyak orang yang membicarakan Naga Wungu.
Pusaka ini belum sempurna.
Nogowungu harus disatukan dengan Naga Aksa.
Agar bisa menjadi naga raja.
Kau masih ingat, Ketul?
Iya, aku ingat.
Pantas saja kekuatannya sangat besar.
Apa jangan-jangan dia mau cari Nogowungu?
Agar bisa bersatu menjadi naga raja.
Apa itu Nagaraja sebetulnya?
Aku juga belum tahu persis.
Kita tidak boleh membiarkan Nogowungu jatuh ke tangan orang yang salah.
Kamu benar, Jaka.
Tapi tenang saja.
Aku akan selalu ada di sisimu.
Aku akan selalu menjadi temanmu.
Terima kasih, Ketul.
Sekarang mari kita kembali ke padepokan.
Aku harus segera mendapatkan kitab Al-Hikmah itu.
Aku nyatakan berimbang.
Aku setuju hasil imbang.
Jangan coba mengaturku.
Menyesal aku datang ke sini.
Kau yang akan menjadi budakku, Kalawangsa.
Aku tidak akan membiarkan pengkhianaan ini terlalu lama.
Aku akan membalasmu, Kalawangsa.
Kita harus menyelesaikan apa yang belum kita selesaikan, bukan?
Kau benar-benar menyebalkan.
Sudah licik dan curang.
Tapi tidak mau minta maaf sedikit pun.
Apa kamu tidak punya harga diri?
Harga diri katamu.
Sebaiknya kamu berkaca pada dirimu sendiri.
Apakah kamu pantas mendapatkan kitab itu?
Aku saja yang sudah lama berguru belum tentu bisa mendapatkannya.

Kamu tidak boleh menyalahkanku seenaknya seperti itu.
Syekh Jafar sendiri yang memberikan aku amanahnya.
Tugas.

Silahkan bicara langsung padanya jika kamu tidak terima.
anda jangan mendapatkan astagfirullah alaminya
tembakan alami keh camper

Hup.
Aku tidak akan kalah dari orang-orang seperti kalian.
Perjuangan kita itu masih panjang.
Kalian itu hanyalah kerikil-kerikil pengganggu.
Yang kalau kena kaki menyakitkan.
Belum lagi jatuh.
Belum lagi dilempar ke tangan.
Belum lagi kena wajah.
Belum lagi kena mata.
Sepertinya itu berlebihan.
Kamu sungguh memalukan.
Sebagai murid lama dan lebih tua.
Harusnya kamu bisa memberi contoh yang lebih baik.
Menjadi seorang pendekar itu.
Bukan untuk disombongkan.
Bukan juga untuk dipersaingkan.
Dan bukan untuk menyakiti sesama.
Gunakan kemampuan kalian.
Untuk membela keadilan.
Dan untuk melindungi diri dari mara bahaya.
jangan seperti ini
Aku dengar dari sana.
Kalau kamu mencari kitab Al-Hikmah sebelum aku datang.
Apa kamu akan menyangkal ya, Jaka?
Bukankah sudah aku sampaikan kepada kamu?
Untuk menunggu aku dulu.
Saya tidak mematuhi perintah Syekh Jafar.
Penyerahan kitab Al-Hikmah.
Tidak bisa saya dihukum saja, Syekh Jafar.
Tidak bisa, Jaka.
Ini sudah jadi keputusan aku.
Aku bilang ditunda.
Tapi sampai kapan, Syekh Jafar?
Sampai kapan saya bisa mengendalikan Nogowungu yang ada di dalam tubuh saya?
Kitab itu bisa membantu saya mengendalikannya, kan?
Saya sudah janji kepada Yunda Gayatri.
Dari mana Jaka tahu tentang Nogowungu?
Lalu siapa itu Gayatri?
Yunda Gayatri sudah menguasai.
Mengorbankan nyawanya untukku.
Saya tidak bisa menunggu lebih lama lagi.
Jadi Gayatri itu sudah meninggal.
Dia yang memberitahu tentang Nogowungu.
Aku turut berduka cita.
Aku juga menghargai perasaan kamu.
Tapi kamu sudah membuat satu kesalahan.
Itu tandanya kamu belum siap.
Tapi aku akan tetap memberikan.
Kamu harus menyelesaikan satu masalah dulu.
Yang sebenarnya sangat dekat dengan kamu.
Masalah yang dekat denganku.
Kamu harus menyelesaikan masalah Ketut.
Kita ini bukan sahabat.
Kita ini teman.
Kawan.
kau bisa menlajukanku